Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta masih melakukan proses rekapitulasi secara manual.
Pilkada DKI Jakarta putaran kedua di tingkat kecamatan.
Proses real count manual di 44 kecamatan di DKI Jakarta rencananya dilakukan.
Dari tanggal 20 hingga 26 April 2017.
Setelah selesai di kecamatan, proses rekapitulasi manual dilanjutkan di tingkat kota.
Sampai tanggal 28 April baru masuk ke tingkat provinsi dan hasilnya kemudian diumumkan.
Pada Mei atau 1 Mei 2017.
Pasangan calon yang tidak menerima hasil itu diberi waktu 3 hari.
Untuk mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Jika tidak ada gugatan, maka KPU Provinsi DKI Jakarta akan menetapkan hasil final.
Pada 4 Mei 2017.
Berbeda dengan rekapitulasi manual, KPUD DKI telah menyelesaikan hitung suara.
Melalui sistem informasi penghitungan suara atau situng tadi malam.
Yang didasarkan pada unduhan form C1 di tiap TPS.
Dari data situng tadi malam itu partisipasi ada peningkatan menjadi 78%.
Waktu di putaran pertama kan 75,75%.
Dan kemudian sekarang partisipasinya versi situng 78%.
Ini artinya melampaui dari target nasional 77,5%.
Kemudian yang kedua, hasil perolehan suaranya versi situng.
Pak Basuki, Pak Jarot itu 42,05.
Kemudian Pak Anies, Pak Sandi 57,95%.
Itu sudah total di 100% TPS 13.034 TPS kita.
Tetapi harus dicatat bahwa ini bukan hasil resmi.
Yang dijadikan dasar bagi penetapan pilkada kita.